Peran para sukarelawan tak terlepas dari persiapan atlet Indonesia yang akan tampil di ajang Special Olympic World Games 2019 di Abu Dhabi.
Bekerja tanpa pamrih, para sukarelawan ini membantu mempersiapkan semua kebutuhan para atlet Indonesia.
Dan informasi menarik berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini dan terus perbarui informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sports.
Sejak Pelatnas Special Olympic World Games 2019 dimulai awal Februari lalu, kesibukan di asrama atlet di kawasan kampus Universitas Negeri Jakarta ini menjadi rutinitas para sukarelawan.
Dengan kondisi atlet yang semuanya adalah penyandang disabilitas intelektual, para sukarelawan di sini harus selalu siap membantu mereka.
Seperti persiapan untuk makan seperti yang terjadi saat ini.
dan juga untuk mencari makanan yang lebih enak
Untuk makan juga saat mereka bersiap untuk latihan.
Dan semuanya para sukarelawan ini melakukannya tanpa dibayar.
Pekerjaan yang dilakukan para sukarelawan ini tidak bisa dibilang ringan.
Mereka harus bisa menangani kondisi emosi dan suasana hati para atlet yang kadang tidak stabil.

Special Olympic yang membutuhkan bantuan dalam berbagai hal. Salah satunya mempersiapkan baju jelang keberangkatan ke Abu Dhabi.
Pelatih yang akan mendampingi para atlet bertanding di Special Olympic World Games juga termasuk sukarelawan.
Total ada sekitar 35 orang sukarelawan yang terlibat dalam pelatnas Special Olympics.

Yang lalu. Ya, buat kepuasan batin aja sih.
Kita ngelihat anak-anak bisa berhasil, kitanya ikut bangga gitu.
Karena mereka kalau nggak dibantu sama kita, mungkin nggak akan bisa membuat prestasi itu.
Yang pertama ini jadi ladang pahala buat saya.
Karena nggak semua orang bisa ngerasain ngelatih anak-anak yang berkebutuhan khusus.
Punya kesempatan, punya waktu, punya kemauan untuk bisa ngebantu anak-anak.
Di Abu Dhabi nanti, 54 atlet Indonesia akan tampil di 11 cabang olahraga.
Pada Special Olympic World Games 2019 tanggal 14 hingga 21 Maret mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.